Sebuah bank pemerintah di Garut, Jawa Barat mendapat ancaman teror bom.
Sebuah pesan singkat dari nomor yang tidak dikenali.
Menyebutkan kantor cabang BRI Garut sudah diberi kado C4.
Atau bom yang akan meledak pada hari Rabu siang pukul 11.30.
Kantor Bank BRI di Jalan Ahmad Yani, Garut, Jawa Barat.
Jadi sasaran aksi teror Rabu siang.
Sebuah pesan singkat dari nomor tak dikenal.
Menyebutkan seluruh kantor cabang dan unit sudah dikirimi paket C4 atau bom.
Bom akan diledakkan sekitar pukul 11.30 menit Rabu siang.
Tepat saat pelayanan nasabah berlangsung.
Tak ayal, ancaman ini membuat kaget nasabah serta karyawan Bank BRI.
Hingga mereka berhamburan keluar kantor.
Petugas kepolisian yang datang ke lokasi.
Langsung melakukan sterilisasi lokasi dengan memasang garis polisi.
Polisi bersenjata lengkap juga disiagakan.
Di lokasi kantor BRI yang berada di pusat kota Garut.
Bahkan polisi sempat menutup seluruh akses jalan di pusat kota ini.
Karena dikhawatirkan ancaman bom benar-benar terjadi.
Akibat ancaman ini, seluruh pelayanan di 34 kantor pelayanan BRI di Garut.
Dari kantor wilayah, Pak. Kantor.
dari kantor wilayah pak ya
Gimana Pak yang diterima oleh Bapak?
Enggak, cuman katanya bahwa dari Garut dapat ancaman bom.
Sekitar jam berapa, Pak, kalau Bapak masih ingat? Jam
Habis itu Bapak langsung lapor ke polisi?
Nggak tahu, yang penting polisi udah datang ke sini gitu.
Jadi dari BRI Pusat melalui Kanwil.
Kanwil melaporkan ke cabang gitu.
Hingga Rabu siang, tim Gegana Polda Jawa Barat.
Masih melakukan penyisiran di seluruh ruangan kantor.
Untuk mengungkap kemungkinan adanya bahan peledak.
Hasilnya tidak ditemukan satupun benda mencurigakan.
Di dalam kantor cabang BRI.
Ada ancaman ke KCP yang ada di wilayah Garut.
Katanya akan meledakkan kantor BRI.
Ancaman kita antisipasi.
Lewat telepon atau seperti apa?
Meski demikian, Kepolisian Garut tetap waspada.
Serta melakukan antisipasi.
Warga serta karyawan Bank BRI diminta menjauh dari lokasi.
Polisi masih melacak pelaku teror.
Dengan melihat nomor pengirim.
Pesan.
Aksi teror ini terjadi bertepatan dengan hari jadi.
Deden Rahardian, Garut, Jawa Barat.